Kedatangan Nuralda langsung disambut pelukan kedua orang tua yang sejak Sabtu kemarin menunggu kedatangannya setelah melewati masa observasi di Natuna, Kepulauan Riau selama 14 hari.
Kerabat dan tetangga pun memberikan sambutan kepada mahasiswi semester 8 Fakultas Kedokteran Hubei Polytechnic University di kota Huangshi, Tiongkok yang berjarak sekitar 90 km dari kota Wuhan.
Kuliah di Hubei Polytechnic University tahun keempat, tahun ini masuk tahun keempat, dan itu jaraknya 97 atau 93 km dari Wuhan dan masuk di provinsi Hubei yang terkena munculnya virus corona.
Namanya Provinsi Hubei.
Lomba ya? Iya. Ya. Merasa bersyukur, Pak.
Iya, alhamdulillah, terima kasih banyak kepada Bapak Jokowi.
Terima kasih banyak kepada Bapak Menteri.
Terima kasih banyak kepada TNI, Pak Wali Kota semuanya.
Sudah berapa lama Bu Ibu tidak ketemu dengan Nuralda?
4 tahun selama dia berangkat dia.
Dinas Kesehatan Pinrang mengimbau masyarakat.
Untuk tidak risau dengan kedatangan WNI yang baru saja selesai menjalani observasi.
Hasrul Nawir, Pinrang, Sulawesi Selatan.
Melalui sambungan telepon, salah satu mahasiswa yang kemarin menjalani masa observasi di Natuna dan kini sudah bersama keluarganya di Pinrang, Sulawesi Selatan, sudah ada Nuralda.
Selamat sore, Ralda.
Ya Ralda, selamat datang kembali, selamat berkumpul bersama dengan keluarga.
Sebetulnya Anda ceritakan pengalaman masa observasi di Natuna selama 14 hari kemarin.
Kabarnya sehat, baik, dan baru sampai melalui penerbangan tadi malam, sampainya subuh di Makassar dan sampainya pagi di Pinrang.
Untuk pengalamannya selama observasi saya lebih kayak merasa apa ya?
Singkat aja ya, Mbak.
Saya di sana menemukan keluarga baru.
Jadi di sana seperti Pak jajaran Kemenkes, terus Kemenlu, KBRI, dan para WNI yang lain yang berada bersama dengan saya di observasi, ya saya menemukan suasana baru dan keluarga baru di sana.
Sebetulnya proses observasinya di Natuna itu apa saja?
Terutama rangkaian tes kesehatan.
Apa saja yang mesti dilalui Anda dan juga WNI lainnya?
Saya cuma yang saya rasa di sana itu setelah kegiatan pagi, semisal kita habis ibadah, terus keluar senam, dan setelah sarapan, setelah senam, sarapan dan pengecekan suhu.
Jadi pengecekan suhu itu 2 kali sehari, pagi dan malam.
Dari hari pertama sampai hari terakhir.
Oke, apakah ada kemudian rangkaian tes kesehatan lainnya yang diperlakukan dari Kementerian Kesehatan seperti pengambilan sampel darah atau hanya pengecekan suhu tubuh saja seperti yang tadi Anda sampaikan? Halo?
Oke, Ralda, apakah kemudian saat
Dari sana Anda dibekali surat keterangan yang menyatakan bahwa Anda sudah bebas dari virus corona?
Bisa dilihat kemarin pas pelepasan ada simbolis dari Pak Triawan, Menteri Kesehatan, jadi memberikan surat kesehatan bahwasanya kami memang dinyatakan sehat dan bisa kembali ke keluarga masing-masing, Mbak.
Oke, Ralda, mungkin Anda bisa ceritakan pada saat Anda meninggalkan Provinsi Hubei di Tiongkok, di kota Wuhan, suasana terakhirnya di sana itu seperti apa pada saat kalian pergi?
Kalau saya sendiri, maaf ya, kalau saya sendiri bukan di Wuhan-nya, saya di Huangshe 97 km kurang lebih dari Wuhan, Mbak.
Jadi kalau misalnya suasananya karena memang di sana diisolasi, jadi sepi, dan pas kami dievakuasi.
Di sana di bandaranya memang khusus dibuka karena untuk proses evakuasi seperti WNI dan mungkin ada dari negara lain seperti India. Seperti itu aja yang saya tahu.
Dan negara lain.
Ralda, komunikasi Anda dengan pihak universitas ataupun teman-teman Anda yang masih berada di sana itu situasinya saat ini seperti apa?
Anda masih berkomunikasi dengan teman-teman mahasiswa yang ada di kampus Anda mungkin?
Oh iya, saya masih berkomunikasi dengan teman saya yang masih tinggal di sana yang berkewarganegaraan Pakistan dengan Afrika.
Alhamdulillah kondisi mereka di sana baik-baik saja dan semuanya sehat karena memang dari universitas sendiri kayak memberikan apa ya, mereka selalu diadakan pengecekan suhu setiap hari.
Jadi sebelum kami dievakuasi, kami juga selalu diadakan pengecekan suhu setiap hari sama dengan halnya mereka.
Sampai sekarang. Dan kalau untuk kondisi sekarang di sana saya kurang tahu kayak gimana, tapi dari pihak universitas sendiri selalu memberikan bantuan, menyediakan logistik dan mereka bisa membeli barang-barang tersebut kayak gitu.
Ralda, Anda kan mendapatkan beasiswa dari pemerintah untuk kuliah di Provinsi Hubei di Tiongkok.
Ini kelanjutan studi Anda bagaimana?
Karena kami mendengar ada beberapa universitas yang memperlakukan kuliah melalui online.
Apakah itu berlaku juga bagi Anda dan juga teman-teman dari universitas Anda?
Iya, di universitas saya sendiri itu juga berlaku.
Kalau tidak salah besok saya dan rekan-rekan teman saya yang kuliah di Hubei Polytechnic University akan mengikuti kuliah online, Mbak.
Oke, Anda masih ingin kembali ke Tiongkok, ke Provinsi Hubei, ke tempat Anda kuliah, keluarga mengizinkan tidak?
Kalau keluarga, insya Allah mengisinya.
Kan Mbak, soalnya kan studinya memang harus diselesaikan di sana dan saya sudah tahun keempat dan sisa 2 tahun lagi, Mbak.
Kalau misalnya memang sudah steril ya di sana kayak gitu.
Oke, kira-kira apakah ada notifikasi ataupun pengumuman dari pihak universitas kapan proses belajar mengajar akan dimulai kembali?
Apakah setelah semuanya sudah dinyatakan bebas dari virus corona atau menunggu sampai kapan?
Kalau untuk itunya Mbak, masih belum ada kabar.
Tanggal berapa atau kapan kami akan memulai pembelajaran di sana.
Maksudnya kami pulang ke sana belum ada.
Jadi untuk sekarang hanya kuliah online saja yang akan dimulai besok tanggal 17 Februari, Mbak.
Oke, ini menarik sekali pada saat Anda keluar dari Natuna ada pesan khusus mungkin dari Kementerian Kesehatan untuk menjaga kesehatan kalian meskipun sudah pulang ke rumah.
Kemudian diberikan surat keterangan bahwa kalian itu bebas dari virus corona.
Ada pesan khusus tidak, Ralda?
Pesan khusus dari kementerian ya.
Oh iya, pesan khususnya mungkin lebih ke kayak selalu jaga kesehatan ya Mbak, kayak gitu.
Oke, harapan Anda ke depan seperti apa? Harapan Ralda dan juga teman-teman mahasiswa yang sebelumnya berkuliah di sana itu seperti apa?
Jadi harapan saya semoga di Tiongkok situasinya semakin membaik.
Sehingga kami bisa melanjutkan studi kami di sana dan kembali lagi ke Indonesia untuk melanjutkan perjuangan kami untuk menjadi dokter yang berguna bagi bangsa.
Oke, terima kasih sekali Nuralda, salah satu mahasiswa dan juga WNI yang kemarin mengalami masa observasi di Natuna dan saat ini sudah berkumpul kembali.
Selamat berkumpul kembali dengan keluarga Anda di Pinrang, Sulawesi Selatan.